Sampai terjadi apa-apa sama Dewi dan anaknya, karena abang nggak sengaja, bukannya.
Kesempatan abang untuk berbuat seperti itu. Emang benar kamu ini ya. Justru sebenarnya terbesit di pikiranku. Lebih baik kalau Dewi dan Abi benar-benar mati karena kebakaran itu. Jadi hidupku dan hidup.
Kebaikan yang berlebihan yang dokter lakukan ini.
Itu mempersulit saya dan diri dokter sendiri.
Nanti bukan cuma mantan istri dokter aja yang salah paham.
Mertua saya, pimpinan rumah sakit ini.
Mungkin perawat-perawat yang ada di sini atau pasien lain, keluarga pasien lain.
Tolong keluar dari ruangan saya, keluar dari hidup saya. Dan satu lagi, Reva.
Aku tahu kamu sudah ngancam Dewi.
Nisa. Ada apa sih, Bang? Kok malam-malam ke sini?
Ngapain mereka berdua di sana?
Wah, lu makin kurang ajar aja ya, John. Dan rumahnya Dewi kebakaran.
Kebakaran? Kenapa bisa? Aduh, abang matilah abang kali ini, Nis.
Coba kamu jelasin lebih detail lagi.
Aduh, gimana Abang ceritanya ya?
Pokoknya abang kacau banget deh tadi, Nis. Nggak pernah abang seceroboh ini.
Abang tadi entah nabrak lilin atau apalah sehingga semuanya.
Menjadi terbakar. Pelan-pelan ngomongnya, Bang. Nanti kalau ada yang lihat kita bisa.
Terus Dewi bagaimana? Ya nggak tahu lah, Nis. Mana abang tahu Dewi gimana kondisinya. Tadi abang
Begitu panik dan abang teriak-teriak sehingga semua warga datang berhamburan. Apinya gede banget, Nis.
Apa nih maksudnya John rumah Dewi kebakaran?
Dan masih belum ketahuan.
Api di dalam.
Ambil air lagi, Pak.
Kayaknya sih enggak, Nis.
Ya udah, kalau begitu abang relax, santai.
Anggap aja kebakaran itu musibah untuk Dewi, bukan dari Abang.
Kan kalau memang sampai terjadi apa-apa sama Dewi dan anaknya.
Karena abang nggak sengaja. Bukan niatan abang untuk berbuat seperti itu.
Emang benar kamu ini ya.
Justru sebenarnya terbesit di pikiranku.
Lebih baik kalau Dewi dan Abi benar-benar mati karena kebakaran itu.
Jadi hidupku dan hidup Cherry bebas aman tanpa mereka.
Karena mereka hidup hanya akan mengganggu aku dan Cherry.
Mas Bayu. Mas Bayu. Mas Bayu.
Jangan sampai dia kenapa.